Dalam beberapa hari terakhir, viral di media sosial, dugaan pengguna pinjaman online Anda Kami yang bunuh diri usai ditagih debt collector.
Isu ini bermula dari sebuah akun yang mengaku sebagai pihak keluarga korban.
Mereka mengklaim bahwa korban meminjam uang kepada Ada Kami sebesar 9,4 juta rupiah, namun harus mengembalikan sekitar 18 hingga 19 juta rupiah.
Disebutkan anggota keluarganya mendapatkan teror dari debt collector yang diduga terafiliasi dengan Adakami hingga dipecat dari pekerjaannya.
Teror bahkan berlanjut dengan serangkaian order fiktif ojek online yang mengantarkan pesanan makanan ke terduga keluarga korban.
Setelah viral, OJK.
Langsung memerintahkan petinggi ada kami untuk menuntaskan kasus ini.
Selain melakukan investigasi, dalam rekomendasinya OJK akan mencermati pengenaan bunga dan biaya lainnya di Adekami.
Direktur Utama Adakami Bernardino Vega menuturkan, sampai Jumat kemarin belum ada korban dari pihak keluarga yang membuat pengaduan maupun pelaporan.
Kita dengan data yang ada ya, nggak cukup sih, cuman kita coba aja.
Inisial K, pinjaman sekian.
Tinggalnya sekian.
Itu nggak ada di file kita.
Makanya kita sekali lagi di sini kita terbuka.
Kalau ada informasi tambahan, kita akan investigasi sesuai dengan petunjuk OJK dan juga investigasi apa betul.
Satu, dia adalah korban bunuh diri.
Kedua, apa dia adalah nasabah kami.
Studies Bima Yudhistira, edukasi literasi penggunaan fintech yang minim membuat masyarakat mudah sekali terjerat utang pinjol.
Bima pun meminta Otoritas Jasa Keuangan atau OJK harus menekan penyedia jasa pinjol untuk transparan kepada calon peminjam.
Lebih baik fintech itu jumlahnya sedikit tapi berkualitas.
Pinjamannya ke produktif, manajemen resikonya juga bagus.
Nah, ada lagi juga kita lihat cermati bahwa.
Pemasaran fintech ini liar sekali gitu, terutama di media sosial.
Sebagian bahkan dibantu oleh influencer.
Jadi masyarakat hanya menganggap bahwa fintech ini cepat dan mudah.
Tapi tanpa penjelasan soal resikonya.
Makanya edukasi dan literasi keuangan di fintech ini kan masih jauh lah.
Nah, ini kan OJK harus transparan lah.
Dalam artian menekan fintech untuk transparan.
Biaya administrasi itu gimana cara menghitungnya, apa saja komponennya.
Ini yang harus disampaikan kepada calon peminjam.
Saat mereka mengajukan pinjaman.
Dari hasil penyelidikan identifikasi yang dilakukan oleh polisi,
Terduga korban bunuh diri akibat pinjol itu merupakan warga Batu Raja, Ogan Komering Ulu, Sumatera Selatan. Tim Liputan CNN Indonesia.